Iya.
Seperti kita lihat di layar.
Empat toko perajin mebel kawasan sentra industri furnitur.
Di Pondok Bambu, Jakarta Timur terbakar.
Nah, diduga api berasal dari arus pendek listrik di salah satu toko.
Memang banyaknya bahan yang mudah terbakar.
Membuat puluhan perusahaan mebel kayu di sekitarnya panik.
Mereka mencoba mengevakuasi mebel-mebel yang siap dijual.
Maupun bahan baku produksi ke jalan utama.
Mobil pemadam dikerahkan, api dipadamkan setelah 1 jam kemudian.